Aku tidak boleh membiarkan Kalasrenggi mengejar Kian Santang.
Kalau ia sampai membunuhnya.
Aku tidak akan punya kesempatan lagi untuk memulihkan kesaktianku.
Kau pikir kau bisa mengalahkanku?
Jangan pikir kekuatanmu lebih besar daripada kekuatanku.
Kekuatanmu tidak ada apa-apa dibanding kekuatanku, Nyai Ratu.

Aku sendiri tidak tahu ke mana dia kabur.
Terima kasih ya Allah.
Aku sudah bisa keluar dari penjara Ratu Laut itu.
Aku akan menang.
Aku akan menangkapmu.
Itu benar-benar sakti.
Paman, di mana adikku, Paman?
Aku akan mengatakannya, Raden.
Raka, jangan kamu percaya kepada Paman Balapati.
Paman, aku bisa saja membunuhmu, Paman.
Tetapi nyawa adikku lebih penting.
Raden Kian Santang berada di Bukit Batu.
Paman.
Awas saja kau berbohong terhadapku.
Kau akan rasakan akibatnya.
Aku harus pergi dari sini sejauh-jauhnya.
Aku juga harus memulihkan tenagaku.
Dan memusnahkan racun ular di dalam tubuh.
minta maaf forzat kiyat santang

Melarikan diri. Kalau begitu, hanya
Perlu mendapatkan tumbal.
Dan kesaktianku akan sempurna. Setelah itu, aku akan.
Mengalahkanmu, Kalasrenggi.
Aku akan mencari bocah itu.
Kau tidak akan bisa mendapatkan tumbal.
Itu kaca benggalamu yang terakhir.
Dan aku tidak akan membiarkan kau melihat di mana Kian Santang.
Karena dia adalah tumbal.
aku akan mencari bocah itu
Aku sudah tahu di mana keberadaan Kian Santang.
Aku akan segera mencarinya.
Berani menghalangiku, Nyai.
Aku tidak akan membiarkanmu membunuh tumbalku.

Aku lemah.
Aku
Ya Allah, tolonglah aku ya Allah.
Aku harus segera pergi dari sini.
Ini semua karena racun ular yang masih menjalar dalam tubuh.
Berikanlah aku kekuatan. La haula.
La quwata illa billahil aliyil azim. Aku tidak boleh membiarkan Kalasrenggi mengejar Kian Santang.
Kalau ia sampai membunuhnya.
Aku tidak akan punya kesempatan lagi.
Untuk memulihkan kesaktianku.
Kau pikir kau bisa mengalahkanku?
Jangan pikir kekuatanmu lebih besar daripada kekuatanku.
Kekuatanmu tidak ada apa-apa dibanding kekuatanku, Nyai Ratu.
Dia menggunakan jurus itu lagi.
Kau tidak akan bisa mengalahkanku, Nyai Ratu.
Aku akan menjarakanmu di sini.
Aku akan mencari bocah itu.
Akan membusuk di tempat ini.
Hahaha.
Aku.
Apa yang terjadi?
Mengapa putraku sekarang menjadi seperti ini?
Apa yang harus aku lakukan?
Kalau ibunda tidak mau aku jebloskan ke penjara.
Seperti Paman Surakerta dan Paman Sancang Lodaya.
Ikuti saja perintahku, Ibu.
Senopati Sancang Lodaya.
Dan Raden Surakerta.
Dijebloskan ke dalam penjara.
Setahu hamba memang seperti itu.
Untuk membebaskan guru dan Rai Surakerta.
Kian Santang sudah tidak ada di sini.
Dan aku sudah tidak bisa menggunakan kaca menggalaku.
Karena Nyai Ratu sudah menghancurkan kaca benggalaku yang terakhir.
Aku akan mengikutinya.
Aku harus memulihkan tenagaku.
Aku
Aku
Aku